Memasuki masa PSBB transisi, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengajak warga saling mengawasi agar tidak ada ketentuan PSBB yang dilanggar.
Anies mengancam tidak akan segan-segan mencabut izin tempat-tempat yang tidak mematuhi protokol kesehatan selama PSBB transisi.
Bila ada pertokoan, bila ada perkantoran, bila ada mal yang harus kapasitasnya hanya maksimal 50%.
Bila sampai melanggar, diingatkan dua kali. Dua kali masih melanggar, yang ketiga akan ditutup.
Ini demi melindungi keselamatan seluruh warga di Jakarta.